Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Menggelar workshop pengawasan program inovasi dana desa.
Kegiatan ini bertujuan untuk meningkatkan efektivitas pengawasan program inovasi desa.
Dalam pengendalian dan menindaklanjuti hasil pengawasan program inovasi desa.
Kegiatan workshop pengawasan program inovasi dana desa.
Digelar Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Di kawasan Jakarta Pusat pada Kamis siang.
Dalam acara tersebut, Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi,
Eko Putro Sanjoyo hadir dan memberikan sambutan.
Di depan tim inovasi Kabupaten se-Indonesia.
Mendes Eko Putro Sanjoyo juga menyampaikan langsung penghargaan.
Kepada tim inovasi kabupaten terbaik.
Kabupaten Gunung Kidul menempati peringkat pertama.
Untuk tata kelola program inovasi desa 2000.
Adapun tujuan dari program yang bekerja sama dengan Bank Dunia ini adalah
Mengajak masyarakat untuk terus berinovasi.
Program Dana Desa diharapkan dapat menuntaskan 5.000 desa tertinggal.
Dan menciptakan 2.000 desa mandiri.
Kita lihat tadi desa-desa yang inovasinya bagus.
Sekarang dana desanya atau BUMDesnya membayar pajak lebih besar.
Ada dana desanya.
Makanya kita bersama Bank Dunia ada program.
Namanya program Bursa Inovasi Desa.
Itu kita menyediakan fasilitator yang mengajak masyarakat untuk
Supaya ide-idenya bisa tergali keluar bagaimana menggunakan dana desanya.
Tujuannya adalah nomor satu mengajak masyarakat untuk berinovasi.
Kedua, setiap inovasi tersebut kita dokumentasikan.
Baik dalam bentuk video maupun tulisan.
Sehingga bisa ditiru oleh desa-desa lain.
Jadi desa-desa lain nggak perlu invent baru lagi.
Tapi cukup niru dan mengembangkan.

Diminta untuk dipakai di negara lain.
Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi menegaskan,
Penggunaan dana desa untuk 5 tahun mendatang akan lebih fokus.
Pada pemberdayaan sumber daya manusia dan perekonomian desa.
Untuk saat ini Kemendes PDTT sedang giat melakukan pengawasan.
Dalam penggunaan dana desa agar penggunaannya sesuai dengan tujuan.
Pengawasan penggunaan dana desa diharapkan juga dilakukan.
Oleh masing-masing pemerintahan kabupaten.
Dan bukan dari Inspektorat Jenderal Kemendes.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta. Apa namanya?